Ketua DPR RI Puan Maharani bersikap tetap tidak tergesa-gesa menjadikan RUU PPRT sebagai RUU.
Inisiatif DPR, meski pembahasan telah selesai dilakukan oleh Badan Legislasi DPR. Menurutnya,
RUU ini masih memerlukan banyak masukan dari masyarakat agar tidak hanya berfokus memberi
Perlindungan bagi pekerja rumah tangga dalam negeri, tetapi juga pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Bagaimana kemudian undang-undang ini nantinya bisa menjadi satu payung hukum yang baik, bukan.
Hanya untuk PRT, tapi juga untuk PMI ke depan. Karena PMI kita kan bukan hanya di apa namanya di Asia.
Bukan hanya di ASEAN, tapi ada di seluruh negara. Ini yang paling penting untuk kita evaluasi dan
Kita bahas kembali isi serta substansi dari rancangan undang-undang tersebut nantinya itu.
Memang harus bisa bermanfaat untuk warga negara Indonesia.
Yang bukan hanya ada di Indonesia tapi juga di luar negeri. Anggota Baleg dari fraksi PKB, Luluk Nur.
Hamidah menyayangkan keputusan Ketua DPR tetap menunda pengesahan RUU ini menjadi RUU inisiatif.
DPR. Baleg sudah menyelesaikan pembahasan sejak 2020 dengan 7 fraksi yang menyatakan setuju.
Minus fraksi PDI Perjuangan dan fraksi Golkar. Karena itu Baleg telah dua kali mengirim surat.
Permohonan pengesahan, tetapi tidak.
Kunjung dibalas oleh pemimpin DPR. Luluk berharap Ketua DPR dapat segera menetapkan keputusan penting.
Sesuai dengan harapan masyarakat, seperti yang dilakukan pada proses pengesahan Undang-Undang.
Tindak pidana kekerasan seksual. Baleg sudah selesai, tinggal di meja pimpinan. Jadi saya tegaskan, Badan
Legislasi sudah menyelesaikan 2 tahun yang lalu, ya kan? Tinggal pimpinan dalam hal ini mungkin ketua.

Atau ditetapkan di rapat paripurna.
Jadi hanya tinggal satu langkah aja.
Nah, baru setelah ini jadi RUU inisiatif DPR, lalu kita berikan kepada pemerintah draftnya.
Lalu pemerintah akan menyusun DIM, lalu memberikan surpres dan baru kita bisa bahas kembali dengan pemerintah.
Koordinator Institut Sarinah Eva Sundari menyebut kondisi Indonesia yang tidak memiliki payung hukum bagi pekerja rumah tangga.
Menyebabkan negara ini menghadapi kondisi darurat perbudakan modern.
Data yang dihimpun menunjukkan rata-rata 635 pekerja rumah tangga dalam negeri dan luar negeri menjadi korban kekerasan sejak 2017.
Sejumlah negara tetangga seperti Filipina disebut menjadi contoh ketika undang-undang pekerja rumah tangga domestik berlaku.
Pekerja migran pun turut terlindungi.
Untuk itu tidak ada alasan bagi DPR dan pemerintah menunda pengesahan undang-undang ini.
Filipina yang menunjukkan ketika mereka mengeluarkan undang-undang domestic worker yang ada di Filipina.
Itu PMI mereka di luar negeri itu ikut terlindungi, ikut terangkat.
Kenapa? Karena majikan sudah nggak berani main-main.
Oh, ternyata di dalam negeri.
Negara sudah turun tangan untuk melindungi.
Makanya Macapagal ya, Aryo Macapagal waktu itu ketika menghadapi situasi penyiksaan PMI,
Dia pakai undang-undang yang di dalam negeri itu untuk ngurus ke luar negeri.
Jadi majikannya sudah nggak berani macam-macam.
Jadi bargaining position dari PMI kita itu bisa dikuatkan dengan PPRT ini.